Sekitar 150 pembalap muda nasional saling beradu cepat dalam ajang Road Race Seri 1 Racing Challenge 2016 di Probolinggo.
Selain memperebutkan hadiah, Kejurnas Road Race ini juga untuk menjaring bakat para pembalap muda. Desing suara knalpot memekakkan telinga saat belasan pembalap yang menggeber gasnya kencang-kencang di ajang Road Race Seri 1 Racing Challenge 2016 di sirkuit Jalan Raya.
Dengan lintasan yang menantang dengan banyak tikungan tajam serta trek panjang. Tak ayal lagi, banyak peserta race yang berjatuhan di setiap tikungan.
Mulai dari bersenggolan antar pembalap maupun terpleset pada saat menikung.
Balapan ini diikuti oleh sekitar 150 peserta, baik lokal maupun luar Jawa Timur hingga luar Pulau Jawa.
Salah satu pembalap mengaku senang karena dengan adanya race ini dia bisa menghindari balap liar.
Keuntungannya untuk melatih skill-skill para pembalap-pembalap muda, terus mengurangi pembalap-pembalap liar.
Untuk mencari bibit-bibit pembalap untuk Probolinggo dan sekitarnya.
Selain memperebutkan hadiah, Road Race Racing Challenge 2016 ini juga untuk mencari bakat-bakat pembalap muda yang akan dipersiapkan ke kejuaraan nasional.
Kita terpanggil untuk melaksanakan satu kegiatan yang positif, pembinaan, pengarahan.
Bahkan mencari bibit pembalap yang bisa mewakili daerah untuk tingkat nasional dan ke tingkat lebih tinggi.
Setelah seri pertama di Probolinggo, maka seri kedua road race akan digelar di Bojonegoro serta Banyuwangi.